Lagi pada ngobrolin alu dua.
Lu mau pantun?
Tolong masakin air dua gelas ya.
Bu Nur mau bikin teh apa kopi?
Bukan, buat meres santan.
Babe Naim belum ke sini?
Ada kecapi dimakan buaya.
Ah, masa? Saya mah baru denger.
Gua mau pantun.
Oh, silakan atuh dilanjut lagi.
Ada kecapi dimakan buaya.
Kecapi dari Kampung Melayu.
Dari tadi gua di sini aja.
Jadi gua kagak tahu.
Pur, mendingan buruan.
Lo kirim tuh handphone ke Semarang.
Ntar keburu sore lo.
Tapi gue belum tahu biaya ngirimnya, Jack.
Itu aja lo pusing, tinggal tanya Ani.
Bener juga ya.
gak ada yang ngambeknya
Udah aneh ngambeknya.
Masya Allah, Jak.
Masa kamu setega itu sih sama saya?
Kalau gua kasih ke lu, lu yang tega sama gua.
Tapi saya teh lagi butuh, Jak.
Buat beli makanan.
Tamu saya mau datang.
Kamu emang teman saya yang paling baik sedunia.
itu aja juga lu ini
gak jadi j bottuh
bebe mau kemana
Gue mau ke rumah Haji Murad, ada urusan penting.
Oh, nggih, Be.
Mbak Isa sebelumnya sudah pernah memasak rendang ya?
Belum. Kenapa, Bu Nur?
Indah, soalnya Mbak Isa kelihatannya sudah mahir memasak rendang.
Waalaikumsalam. Masuk, Im.
Lu mau pantun?
Kagak, gue cuma mau.
Kalau gue jantungan gimana?
Ada apa, Mas Pur?
Ini gue mau nanya, kalau maketin HP beratnya segini, ke Semarang habis berapa ya?
Ih, ya mana aku tahu. Tanya aja langsung ke toko paket.
Ini Kakak Tisna.
sudah kamu lulus
Kembaliannya.
udah iku tahu
Udah, nanti saja baru.
Jangan atuh, mendingan nanti.
Kakak Tisna.
Ya, Bet. Mari.
Tadi kalau ketabrak gimana, Bang?
Gua kagak demen kalau lo deketin Ani.
Saya nggak deketin Ani lagi, Bang.
Saya deketin Ineke.
Kalau gitu jangan deketin Ani.
Saya cuma nanya tarif kirim paket, Bang.
Katanya ke rumah Haji Murad, ada urusan penting.
Ya udah, kita makan duluan ya.
Lu masih inget kagak waktu kita ngumpetin kerudungnya si Mae?
Gue masih ingat.
Habis itu lo dikejar sama bapak si Mae.
Terus pantat lu disabet pakai rotan sampai merah sama bapak si Mae.
Soal pantat jangan dibahas ngapa.
Jak, saya mau ke restoran Padang dulu ya.
Lah, kok jadinya ke restoran Padang, bukannya ke restoran Sunda?
Bapak saya pengen jamuannya masakan Padang, Jak.
Oh, ya udah gida buruan, keburu sore.
Bubur papa gimana hari ini?
Laris kayak kemarin.
Syukurlah ya, Pak.
Mau makan, Pak.
Ganti baju dulu.
Cuci tangan, cuci muka.
Baru ikut makan, Ki.
Persis papa kalau lagi ngambek.
Persis babe kalau ngambek.
Ini terus terang ya.